Melalui sambungan telepon kita terhubung dengan Direktur Amnesty International Indonesia Usman Hamid.
Selamat siang, Bang Usman.
Selamat siang, Mbak Eva, apa kabar?
Baik, Bang Usman, banyak kritik kemudian yang disampaikan publik atas rendahnya tuntutan dalam kasus penyerangan Novel ini.
Bagaimana Amnesty International Indonesia menanggapi kekecewaan masyarakat ini?
Pertama, tuntutan jaksa penuntut umum terhadap penyerang Novel Baswedan.
Itu jelas mencederai rasa keadilan yang tumbuh di masyarakat gitu.
Karena itulah kemudian elemen elemen masyarakat muncul memberikan kritik gitu.
Yang kedua, tuntutan itu juga menunjukkan bahwa pemerintah khususnya kepolisian dan kejaksaan.
Memang separuh hati di dalam mengusut kasus penyerangan terhadap Novel Baswedan.
Karena dengan hanya 1 tahun penjara itu memperlihatkan.
Bahwa negara menyepelekan.
Serangan terhadap seorang Novel yang merupakan petugas penegak hukum.
Yang paling penting dalam memberantas korupsi di Indonesia ini.
Bang Usman, dari tuntutan yang kemudian sudah disampaikan jaksa kemarin,
Menurut Anda poin-poin apa saja kemudian yang seharusnya bisa lebih diperbaiki begitu?
Saya kira memang sejak awal jaksa yang bertugas mewakili negara dalam hal ini.
Memang sejak awal tidak yakin bahwa itu adalah pelakunya.
Dan tidak yakin dengan bukti bukti yang dimilikinya.
Sehingga kelihatan sekali kewalahan untuk menjelaskan betapa seriusnya mereka membawa ke pengadilan gitu.
Tadi di awal pemberitaan ini mencoba menjelaskan penyerangan itu yang semula ditujukan kepada badan.
Lalu mengenai muka, itu hal-hal yang menurut saya.
Jauh dari akal sehat.
Sehingga wajar saja kalau muncul kritik terhadap pembacaan tuntutan yang mereka sampaikan kepada para terdakwa itu.
Apalagi pada saat yang sama publik juga melihat ada persidangan persidangan lain.
Terkait dengan aktivis aktivis mahasiswa dan aktivis Papua.
Yang dituntut dengan hukuman yang sangat berat, misalnya 5 tahun, 10 tahun.
Bahkan sampai 15 dan 17 tahun.
Untuk satu kegiatan yang sama sekali tidak ada unsur kriminalnya.
Hanya memprotes misalnya tindakan rasisme.
Nah, kasus Novel Baswedan itu sudah menyerang integritas fisik.
Bukan hanya integritas fisik dari manusia biasa.
Tapi seseorang yang dilindungi oleh hukum negara di dalam menjalankan hukum.
Kalau di negara-negara yang maju dan beradab, serangan terhadap penegak hukum.
Dengan alkohol atau dengan air keras gitu ya.
Melawan petugas yang ingin menangkap kita.
Atau melawan petugas yang ingin katakanlah menjalankan tugasnya.
Itu bisa sebuah pelanggaran hukum yang berat gitu.
Jadi saya kira saya tidak melihat ada keseriusan dari negara.
Seperti yang ditunjukkan oleh pihak kejaksaan gitu.
Saya malah kasihan sama kejaksaan ini.
Seperti hanya menjalankan formalitas.
pesanan saja untuk kemudian akhirnya menerima resiko kehilangan kredibilitas gitu.
Karena proses persidangan yang semacam ini.
Itu bisa berujung pada keadilan hukum yang sesat gitu.
Oke, Bang Usman, artinya dengan tuntutan kemarin ini.
Bisa mencederai begitu ya kredibilitas dari kejaksaan.
Mempermalukan institusi kejaksaan yang saya kira seharusnya bisa bersikap independen.
Di dalam menghadirkan sebuah perkara hukum di pengadilan gitu.
Ini kan perlu waktu yang cukup panjang, perlu pengetahuan yang cukup dalam.
Dan juga perlu keberanian untuk membongkar pelaku dibalik penyerangan terhadap Novel Baswedan gitu.
Jadi antara tidak mampu membuka perkara ini.
Atau memang tidak mau sejak awal untuk sungguh sungguh mengungkap siapa sebenarnya penyerang.
Dan siapa?
Dalang dibalik penyerangan terhadap Novel Baswedan gitu.
Oke, dengan kemudian fakta bahwa sudah ada tuntutan terhadap penyerang Novel Baswedan.
Yang angkanya adalah 1 tahun begitu.
Apa kemudian yang bisa diperbaiki?
Ataupun juga misalkan ada publik yang ingin mengawal kasus ini agar diberlakukan secara adil.
Agar ada keadilan bagi Novel Baswedan.
Saya kira harus dibatalkan.
Proses penuntutan itu.
Dan diulangi proses hukumnya dengan sebuah tim investigasi yang independen gitu.
Sehingga kredibilitas hasil hasil investigasinya juga dapat dipertanggungjawabkan gitu.
Selama ini saya tidak melihat adanya kesungguhan dari negara.
Baik itu melalui tim yang disebut sebut tim pencari fakta ketika dibentuk oleh Kapolri.
Sebenarnya sebuah tim gabungan saja yang isinya banyak.
Tapi sebenarnya tidak menghasilkan apa-apa.
Kecuali membuat semacam teori teori yang kosong.
Yang tidak membawa kemajuan apa pun bagi usaha mengungkap penyerangan terhadap Novel Baswedan.
Begitu pula dengan perkara yang sekarang ini diajukan oleh kejaksaan.
Itu sama sekali tidak memberi setitik pun semacam harapan keadilan bahwa seorang Novel akan dilindungi.
Dan seorang pelaku atau dalang pelaku itu akan dihukum.
Karena perbuatan itu. Dan negara tidak akan melakukan kompromi terhadap siapa pun yang menghalangi agenda pemberantasan korupsi.
Atau menghalangi tugas-tugas penegak hukum yang tengah memberantas korupsi gitu.
Jadi kasus Novel ini, lemahnya tuntutan terhadap para penyerang itu mencerminkan kuatnya.
Kekuatan kekuatan yang anti terhadap hak asasinya Novel.
Anti terhadap lembaga pemberantasan korupsi seperti KPK gitu.
Kekuatan ini mendapat tempat yang besar dengan kejaksaan yang akhirnya mau menempatkan diri seperti sebagai alat saja.
Untuk melanjutkan pelemahan terhadap KPK dan khususnya pelemahan terhadap orang-orang yang berani membongkar kasus korupsi seperti Novel Baswedan.
Oke, dan pengulangan tuntutan itu memungkinkan begitu ya Bang Usman ya.
Artinya kalau tadi Anda sempat mengatakan bahwa dengan diajukannya tuntutan kemarin ini akan mencoreng kredibilitas.
Jaksa begitu, apa yang kemudian bisa dilakukan oleh pihak kejaksaan untuk mengembalikan kredibilitas mereka di mata publik begitu?
Jaksa Agung harus menarik itu.
Dakwaan dan seluruh tuntutan dari kejaksaan dan mengembalikan berkas itu kepada kepolisian untuk kemudian diperbaiki sejak awal, sedari awal.

memang ini satu pandangan yang mungkin terkesan seperti
Pandangan yang mungkin terkesan seperti.
Radikal, tetapi kalau memang kita sungguh sungguh mau membongkar peristiwa penyerangan yang hampir membunuh Novel ini.
radikal tetapi kalau memang kita sungguh sungguh mau membongkar peristiwa penyerangan yang hampir membunuh novel ini
Membatalkan dakwaan dan penuntutan terhadap para pelaku yang saya ragu apakah ia betul-betul orang yang menyerang atau orang yang menjadi dalang di balik pembunuhan, penyerangan terhadap Novel Baswedan.
Artinya perjalanan ini masih panjang begitu ya Bang Usman ya, dan harus memang dikawal bersama-sama.
Untuk sementara Bang Usman Hamid, Direktur Amnesty International Indonesia.
Terima kasih atas pandangannya di CNN Indonesia News Hour.